Sudah bersiap ada jurnalis Kompas TV Iva Yunika di sana.
Iva, apa saja cerita menarik dari Kediri hari ini?
Yang pertama yaitu penyakit demam berdarah di Kota Kediri mulai naik.
Untuk mencegah semakin meningkatnya wabah itu.
Pemerintah sempat melakukan fogging di sejumlah titik.
Fogging atau pengasapan pemberantasan nyamuk ini.
Dilakukan Dinas Kesehatan Kota Kediri di Kelurahan Banjaran.
Satu persatu lokasi yang dinilai menjadi tempat perkembangbiakan nyamuk.
Dilakukan pengasapan oleh petugas.
Fogging tersebut dilakukan setelah angka kasus demam berdarah di Kota Kediri mulai naik.
Sejak Januari hingga Maret ini,
Sudah terjadi 58 kasus demam berdarah.
Akibat gigitan nyamuk Aedes aegypti.
Sehingga munculnya genangan air di sejumlah titik.
Menjadi sarang perkembangbiakan nyamuk.
Ya, terpengaruh dengan juga musim penghujan.
Karena kasus demam berdarah ini selalu identik dengan nyamuk.
Di mana perkembangan nyamuk itu selalu diidentikan dengan air.
Di mana ada air banyak.
Ya itulah nanti pertumbuhan nyamuk akan lebih banyak.
Sehingga seperti tahun ini.
Ini musim penghujannya kan juga mundur ya.
Dimundur yang mestinya itu bulan November.
Tapi tahun ini kemarin baru Januari musim penghujan.
Sementara itu, pihak Dinas Kesehatan mengimbau kepada masyarakat.
Untuk tetap waspada dengan kondisi cuaca akhir-akhir ini.
Selain itu, mereka juga diminta untuk lebih peduli terhadap lingkungan.
Agar kasus demam berdarah dapat ditekan.